Dalam sekejap kita harus berpisah.
Untuk sementara, sementara.
Kita semua harus berjuang.
Demi kehidupan dan kemanusiaan.
Habis gelap terbitlah terang.
Kami akan kembali datang.
Kami akan kembali bertamasya.
Kami akan kembali datang.
Kami akan kembali berwisata.
Di Indonesia aja.
di indonesia aja
Indonesia Aja.
Di Indonesia aja.